Lalu bagaimana kondisi banjir di Bukit Duri, Jakarta Selatan?
Sudah ada Mahardika Utama dari lokasi langsung.
Selamat pagi, Dika.
Bagaimana situasi di Bukit Duri saat ini?
Ya, selamat pagi Joy dan juga Seril.
Seperti yang bisa Anda saksikan di layar kaca saat ini.
Banjir di kawasan Bukit Duri, Jakarta Selatan masih merendam.
Setidaknya ada 5 RT di kawasan RW 02.
Yang saat ini masih terendam banjir.
Dan itu berdampak pada sekitar lebih dari 350 kepala keluarga.
Di tempat saya melaporkan saat ini.
Banjir di tepi jalan ini ketinggian airnya sudah mencapai 30 sampai 50 cm.
Dan jika di kawasan pemukiman yang berada di bantaran
Kali ketinggiannya bisa mencapai lebih dari 1 meter.
Dan untuk mengetahui seperti apa detail banjir yang ada di kawasan Bukit Duri ini,
Saya saat ini sudah bersama dengan salah satu warga dari RT 04.
Dari RW 12, Ibu Damia.
Ibu bisa digambarkan nggak?
Seperti apa sih sebenarnya?
Banjir di rumah Ibu dan dari kapan air sudah mulai naik, Bu?
Air naiknya dari jam 10 malam.
Terus tapi terus naik, naik, naik, naik.
Sampai pas tengah malam jam 1.
Sampai atas, sampai kena semua tuh bawah, rumah di bawah.
Kan di sini rumah rata-rata ada tingkat duanya.
Ya udah sampai airnya pada keluar.
Pas sudah airnya udah merendam.
Rumahnya udah kerendam.
Yang di bawah.
Ya, akhirnya orang-orangnya pada keluar semua.
Barang-barang semua anak-anak dan keluarga bagaimana, Bu?
Iya, biasanya kalau udah begitu udah mulai air.
Udah cepet nih naik.
Ya kita buru-buru.
Ditaek-taikin lah sebisa-bisanya.
Anak-anak juga ntar kalau udah.
Pas udah ini.
Ya keluar semua.
Udah dibawa keluar semua.
Ke depan sini maksudnya.
Ibu, kalau berdasarkan pengalaman Ibu.
Di tahun 2017 ini.
Banjir sebesar ini sudah pernah terjadi belum, Bu?
Belum, ini baru 2017 baru.
Ada rencana hari ini akan mengungsi ke tempat lain?
Ya rencananya sih.
Ya katanya sih ntar kalau naik lagi ya mau ngungsi.
Kalau enggak ya udah enggak di sini aja.
Oke Ibu, semoga cepat surut.
Terima kasih, Ibu.
Joy dan juga Seril.
Seperti yang diprediksi oleh
Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Dan juga BPBD DKI Jakarta.
Memang banjir di kawasan Jakarta Selatan.
Dan juga Jakarta Timur yang memang dilalui.
Kali Ciliwung ini sudah diprediksi sebelumnya.
Mengingat pada hari Rabu siang sampai sore kemarin,
Debit air di Bendung Katulampa sudah mencapai
Lebih dari 170 cm.
Itu artinya sudah memasuki status siaga 2 dan 9 jam.
Dari saat itu.
Pintu air di Manggarai akan naik.
Dan akan menyebabkan meluapnya Kali Ciliwung.
Di kawasan Jakarta Timur ataupun juga di kawasan.
Jakarta Selatan di Bukit Duri.
Banjir yang melanda kawasan Bukit Duri hari ini.
Juga mengganggu aktivitas warga.
Yang sejatinya seharusnya.
Sudah mulai dimulai kembali pada hari ini.
Setelah libur pilkada pada hari Rabu kemarin.
Di samping kiri saya adalah sejumlah para pedagang.
Kusen pintu begitu.
Ada 51 pedagang total di sini.
Dan semuanya terdampak banjir.
ada lima puluh satu pedagang dan tadi saya sempat berbicara
Dengan salah satunya yang saat ini masih terus.
Berupaya untuk membersihkan air atau mengurangi air.
Yang merendam toko mereka.
Dan kerugian yang mereka alami mencapai
Sampai 6 juta hari ini.
Dan bisa Anda saksikan juga di belakang saya.
Banyak sekali anak-anak yang bermain di kawasan banjir ini.
Mengingat mereka memang tidak bisa pergi ke sekolah.
Padahal di kawasan Bukit Duri ini ada beberapa sekolah.
Ada satu SMA yaitu SMA 8.
Dan ada juga beberapa sekolah dasar.
Yang akibatnya menjadi tidak bisa menjalankan.
Kegiatan belajar mengajar dengan baik akibat banjir.
Pada hari ini yang dikatakan.
Baru terjadi atau banjir besar seperti ini.
Baru terjadi pada hari ini saja selama tahun dua.
Seril dan Joy, kembali ke Anda. Ya, Mahardika.
Utama, terima kasih atas laporan Anda.
Langsung dari Bukit Duri, Jakarta Selatan.